Presiden Joko Widodo angkat bicara soal tudingan sejumlah pihak yang menyatakan jika hubungannya dengan Partai Amanat Nasional semakin renggang.
Menurut Jokowi, hubungannya dengan PAN baik-baik saja.
Terkait pertemuannya dengan sejumlah perwakilan partai koalisi pendukung pemerintah tanpa PAN, ini dianggap sebuah kesalahan teknis.
Jokowi juga menampik jika pertemuan dengan para perwakilan partai koalisi itu terkait dengan perombakan kabinet.
Bisa saja nggak sampai undangannya, tapi kan bukan dari saya undangannya.
Saya tahunya ya mestinya partai seluruh partai pendukung itu kita undang.
Ya ada bisa saja, ada yang undangannya nggak sampai, ada yang sampai tapi nggak hadir, macam-macam.
Tapi nggak ngerti itu kan teknis mungkin di Menteri Sekretaris Negara atau di ketua kelasnya.
Di situ ada ketua kelasnya.
Meski Gerindra hengkang.
Dari Pansus Hak Angket atas KPK, PAN tetap bertahan menempatkan perwakilannya di Pansus.
PAN belum berencana menarik dua anggotanya karena berdalih ingin membela KPK.
Elit PAN menepis isu rencana penarikan anggota Pansus hak angket atas KPK.
PAN telah menggelar pleno fraksi dan belum berencana menarik dua anggotanya, yakni Muslim Ayub dan Daeng Muhammad.
Anggota Pansus dari fraksi PAN menegaskan belum ada komunikasi antara pimpinan fraksi dengan anggota Pansus soal pembahasan kinerja Pansus.
PAN tetap bertahan menjadi anggota pansus karena ingin memperkuat KPK.
PAN tidak ingin ada pihak yang melemahkan KPK atau membubarkan KPK.
Bagi kami belum ada perintah apa-apa.
Baik dari ketua fraksi, baik dari pimpinan partai, baik dari pimpinan dewan pengurusnya.
Jadi untuk saat ini kami belum terpikir untuk menarik.
Untuk menarik keikutsertaan kami di pansus angket tersebut.
Apa dasarnya kami menarik? Tidak ada persoalan apa-apa di pansus, Pak.
Ini harus jelas.
Kami tetap dan kami tiap hari masuk, tidak pernah absen.
Saya dengan Daeng Iskandar.
Semalam dua malam berturut-turut sampai jam 1 malam.
Jadi sampai saat ini kami tidak ada berpikir dan kami belum ada perintah dari apa.
Dari pimpinan partai kami untuk menarik diri kami dari Pansus Angket.